Saya mau minta tolong banget.
Kamu tolong masakin sesuatu buat Aura.
Karena tadi pas sarapan, dia makannya dikit banget.
Atau Bapak ajak Aura ke restoran supaya dia mau makan?
Tapi kamu juga bisa sekalian makan siang sama Aura ya.
Cari muka di hadapan saya.
Oh, atau jangan-jangan tadi kamu ya?
Iya, kamu tadi yang udah nguping saya?
Kamu gak usah pura-pura gak tahu.
Terus kalau bukan kamu siapa?
Beneran, Tante, aku barusan beres-beres.
Masih juga ya kamu gak mau ngaku.
Sekarang kamu masuk ke kamar kamu.
Sekarang kamu jujur sama saya.
Tadi tuh kamu kan yang udah nguping pembicaraan saya.
Jangan kamu pikir saya nggak tahu ya.
Di panti asuhan kamu gak pernah diajarin sopan santun.
Kamu tahu nggak?
Pembicaraan mana yang kamu dengar tadi?
Aku gak denger apa-apa, Tante.
Kamu tuh kenapa sih keras kepala banget jadi anak?
Dasar anak gak tahu diuntung kamu.
Sampai kamu sadar dan kamu ngaku dengan kesalahan kamu.
Kalau kamu berani kabur dari sini.
jangan menjadi paham

jadi sekarang aku bahwa

Halo Bu Gisel, Ibu bisa ke hotel sekarang?
Ini menyangkut Naya, Bu. Penting banget.
Oke, saya ke sana sekarang.
Bu Gisel mana sih? Lama banget deh.
Tia, kamu mau bicarain apa soal Naya?
Pokoknya saya mau kamu bisa menyingkirkan Naya.
Terserah kamu dengan cara apa.
Siap, Bu Gisel. Pokoknya Bu Gisel terima beres aja.
Bagus. Saya tunggu kabar berikutnya ya.
Bu, saya udah nyuruh orang untuk lenyapin Naya, Bu.
Saya suruh orang itu untuk bilang kalau dia tuh ngelihat anak Naya yang hilang.
Jadi Naya pergi.
Deh nemuin orang itu.
Tunggu sebentar. Naya kehilangan anaknya.
Iya, Bu. Saya dengar sendiri kok Naya ngomong kayak gitu.
Apa selama ini Naya udah punya anak sendiri?
Atau anak yang hilang itu adalah anak aku?
Apa anak aku masih dirawat oleh Naya?
Ibu masih inget kan sama imbalan yang Ibu janjiin?
Saya butuh uangnya sekarang, Bu.
sekarang saya mau pindah bisa
aku akan bukan bantuin tahuku ini

lebih bagus perangkul
Nay, Nay, tunggu, Nay.
Mau minta tolong banget.
Kamu tolong masakin sesuatu buat Aura.
Karena tadi pas sarapan.
Dia makannya dikit banget.
Atau Bapak ajak Aura ke restoran.
Supaya dia mau makan.
Tapi kamu juga bisa sekalian makan siang sama Aura ya.
Saya refleks nggak sengaja.
Saya permisi dulu, Pak.
Gak diangkat juga.
Gak diangkat, Bu.
Dia itu Naya.
Kamu gimana sih?
Kalau kamu udah bikin Naya tuh ketakutan.
sampai dia pulang ke kampung
Naya baik-baik aja kok.
Berarti rencana kamu gagal ya?
Saya nggak tahu.
Jangan hubungin saya kalau kamu belum berhasil untuk menyingkirin Naya dari sini.
Aku salah lihat.
Aku gak boleh terlalu fokus mikirin Kanesa terus.
Aku harus fokus buat cari Bening.
Kamu tuh dari mana sih?
Oh, tadi aku ada urusan sebentar di luar, Ma.
Jadi, perempuan tua itu mamanya Paraka.
Berarti Pak Raka dan Mas Aldi bersaudara.
Soal promo hotel kita gimana? Mama suka nggak?
Kalau buat mama sih kurang suka.
Mama gak cocok.
Kok kurang suka sih, Ma?
Kan udah sesuai sama permintaan mama.
Dulu Mas Aldi pernah bilang kalau adiknya itu namanya Raka.
Tapi aku gak nyangka.
Kalau yang dia maksud Pak Raka, pemilik hotel ini.
Aduh, sekarang posisi aku semakin sulit.
Di kamar nih lampunya tuh di.
Ini enak kan?
Tuh, di sebelah.
Iya sih, ini agak minimalis sih. Iya.
Nah, ini harus ada spot nih yang bisa eye catching gitu loh warnanya.
Ya udah, eh Ma.
Aku ajak Aura ke sini.
Iya, Mama tahu.
Ngapain sih kamu ngajak dia ke sini?
Kamu kan lagi kerja.
Senang aja ada yang nemenin mah.
yaudah mama kesana dulu ya
Warna-warna catnya tolong disesuaikan sama permintaan Bu Ajeng ya.
Jangan sampai salah. Soalnya beliau itu orangnya perfeksionis.
Jadi kalau salah pasti diprotes.
Siap, Pak. Siap, siap. Oh ya, itu yang di ballroom ada kaca yang pecah.
Surat adopsi Tasya selesai diurus.
Lanjut kerja aja ya, saya mau pergi dulu.
Gisel? Mas? Ngapain?
Sini.